Direktorat Reserse Narkotika Polda Metro Jaya Minggu malam menangkap seorang aktris bersama rekannya.
Karena mengonsumsi dan menyimpan ganja 80 gram.
Keduanya langsung ditetapkan sebagai tersangka setelah menerima paket dari layanan ojek online berisikan narkoba jenis sabu.
SF dan rekannya melakukan pemesanan narkoba lewat ojek online di kawasan Tebet.
Dengan bandar berinisial A yang kini masih buron.
Pengemudi ojek online curiga lantaran pelanggan memesan pengiriman tanpa melalui aplikasi online.
Selanjutnya, driver ojek online itu langsung membawa paket ke Polda Metro Jaya dan menceritakan kronologisnya.
Menindaklanjuti laporan tersebut, Polda Metro Jaya langsung mendatangi kediaman SF sebagai pemesan di kawasan Tangerang.
Dalam penggerebekan yang dilakukan, akhirnya polisi juga menemukan 80 gram ganja kering.
Yang diakui oleh tersangka sengaja disimpan untuk pemakaian sehari-hari.
Kita berhasil mengungkap salah satu kasus.
Yang cukup unik, yang ada keterlibatan narkotika, keterlibatan artis, dan ini menggunakan modus jasa angkutan online.
Dalam keterangannya, SF mengakui bahwa telah menggunakan narkoba selama 2 tahun.
Sf yang berprofesi sebagai pemain film dan model majalah dewasa ini.
Mengakui bahwa dirinya mengkonsumsi narkoba untuk tujuan rekreasional.
Saya baru 2 tahun yang lalu dan itu pun tidak rutin.
Atas kesalahannya, tersangka dikenakan Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika.
Dengan ancaman penjara maksimal
badru zamal jakarta
Badru Zamal, Jakarta.